Artinya sepekan ke depan akan terjadi pelemahan rupiah di atas 16.000 begitu ya, Pak Lukman.
Nah, karena terpakai glukosanya,
KPK bisa segera melimpahkan ke proses persidangan agar perdebatannya material, Mas Bram.
Baik itu narasi maupun body language-nya ketika misalnya digoda untuk masuk pada pusaran emosi gitu ya.
Kemudian ada Pasmar, ada STTAL, lengkap semua.
Kita tetap harus pakai positif. Harus positif. Ya itu.
Bikin hiburan, mengurangi tensi ya.
Bisa melonjak 300 hingga 500%.
Yang berdampingan dengan Keraton Solo.
Artinya sudah direncana tengahnya.
Tapi nah itu memang sangat parah kan kalau mereka itu karena rasa nyeri atau rasa sakit itu.
Greens juga ya, Greens Hafiz 24 besar juga waktu ini.
Dan juga pemikiran-pemikiran untuk bukan saja membangun bangsa.
Kehilangan jiwa tentu saja yang cukup banyak ya.
Permainan urang-urang sawah tak kalah menarik nih.
Kenapa sih kita tergoda dengan gaya hidup?
Karena saya juga latihannya itu juga lebih baik, lebih siap.
Persamaan di antara keduanya adalah sama-sama melayani pasien.
Fenomena unik ini pun melahirkan istilah Citayam Fashion Week di kalangan warganet.
Pas pulang dari US.
Setelah perbedaan pendapat antara Bulog dan juga Kementan mengenai jumlah stok beras,
Menurut Vina, ada beberapa tips membangun rumah mungil di atas lahan sempit agar tetap.
Solutions. Such a complex and diverse.
Matikan mesin ketika mengalami gagal rem.
Karena gue kan udah dikasih banyak kesempatan gitu loh, maksudnya mewakili Indonesia.
Silicon Valley Bank dinyatakan kolaps pada Jumat pekan lalu.
Kalau SMP gue malah latihan serius bola, ikutin bola.
Ibu Kota Kalimantan Tengah, sudah bergabung bersama kami.
Ketika Yusuf mencari cara untuk bisa menambah penghasilannya karena terkena dampak pandemi.
Kita mempunyai instalasi psikiatri anak dan remaja.